Selamat datang di Kabupaten Jember, Jawa Timur.
Saat ini saya sudah berada di Pantai Papuma.
Yang menjadi salah satu ikon wisata unggulan di kabupaten ini.
Selain itu, Kabupaten Jember juga memiliki julukan Bumi Suar Suwir.
Dan terletak di tengah-tengah wilayah Tapal Kuda.
Sosok VVIP kita kali ini adalah Bapak Hendy.
Beliau merupakan Bupati Kabupaten Jember.
Kita akan mengenal lebih dekat sosok beliau sebagai pemimpin Jember.
Mlaku-mlaku nang pasar karo Bu Heru. Ojo lali tuku gula aren.
VVIP bareng Bupati Hendy pasti seru.
Sambil keliling Kabupaten Jember sing paling keren.
Bersama saya Sinta Noza, inilah VVIP Kabupaten Jember.
Kabupaten Jember secara geografis memiliki posisi yang sangat strategis.
Dengan berbagai potensi sumber daya alam yang potensial.
Banyak menyimpan peristiwa-peristiwa sejarah yang menarik untuk digali dan dikaji.
Wes Wayahe Benahi Jember merupakan visi dari kabupaten ini.
Dengan berprinsip pada sinergi, kolaborasi, dan akselerasi dalam membangun Jember.
Dengan slogan Wayahe Keren, Jember mampu membuktikan bahwa ragam kekayaan seni budaya yang dihasilkan.
Mampu menembus dunia internasional.
Saya bisa berjumpa dengan Pak Bupati dan bisa
Menikmati keindahan alam, budaya, dan juga lain-lain yang ada di Jember nih Pak Kali.
Jember wis wayahe apik dan Keren. Dan keren.
Nah, Pak, sebelum kita berbincang lebih lanjut, saya punya sesuatu nih buat Bapak.
Hinggap sebentar di pohon rimbun.
Sahur lezat dengan soto berkah.
Tak lupa wedang jahe minumnya.
Bersama masyarakat kami membangun daerah.
Sinergi kolaborasi dan akselerasi itu aksinya.
Satu lagi, Pak, saya punya Ya. Asik, silakan.
Kita di sini telah berjumpa dengan Bupati Hendy.
Buka puasa dengan es degan.
Wujudnya daerah yang maju dan sejahtera.
Kita bersilaturahmi bersama di sini berjumpa.
Jadi Bapak dan juga keluarga sebagai juga tempat tinggal di sini ya Pak ya.
Nah, Bapak juga ada kegiatan apa nih Pak hari ini?
Khususnya di bulan Ramadan. Ada 2002.
Jember Hadir untuk Rakyat 2023.
Ji Bersodako dan kita kunjungi.
Untuk ikut kegiatan Bapak hari ini.
Kita akan menuju ke Jember Bersodakoh ya Pak.
Ini titiknya ada sampai 12 titik.
Karena kegiatan Jember Bersodakoh ini.
Dan sudah dilakukan selama 3 tahun ini ya Pak ya.
Banyak sekali ya yang diberikan kepada masyarakat.
Bapak menginisiasi program yang insya Allah berkah ini, Pak?
Potensi yang untuk pas di bulan suci Ramadan.
Kaum umat Islam itu sudah senang bersedekah.
Nah, ini saya barengkan dengan kegiatan J Bersodako.
Jadi stimulan untuk anggaran APBD itu.
Maka dengan Jember Bersedekah ini.
Untuk melakukan pembagian-pembagian sembako.
Yang punya kebutuhan-kebutuhan khusus.
Badan usaha milik bersama itu ikut juga.
Masyarakat yang mempunyai kelebihan rezeki.
Berarti ini memang melibatkan selain inisiasi Bapak,
Untuk rekan-rekan di sekitarnya.
Dan juga ada manfaatnya dirasakan oleh masyarakat.
Bahwa kami di Jember Bersodakoh tahun kemarin itu Jember Berbagi.
Kami bukan mengajari warga kami untuk menerima.
Jadi yang saya sampaikan kepada warga.
Ibu-ibu semua bapak-bapak yang sedang menerima.
Bantuan dukungan dari pemerintah sekarang.
Sedang mendapatkan sembako bermacam-macam.
Rumah, ambil sebagian itu beras.
Jadi ada edukasi di sana.
Jadi tidak hanya semata-mata menerima,
Tapi edukasi yang juga saling sharing.
Insya Allah berkah untuk semuanya.
Bapak juga ada program sholat berjamaah ya Pak?
Jadi sholat duhurnya di masjid desa ini.
Jadi kalau Ramadan belum kesentuh semua itu.
Sehari itu 4 desa saja yang didapat itu.
Jadi kalau kali kali 29 belum sampai.
Berarti memang harus dilakukan terus ya, Pak?
Dan untuk subuh berjamaah Mbak Sinta kami.
Setiap hari itu kami keliling.
Kami keliling dengan teman.
Kab Jember untuk ke masjid-masjid.
Ini mumpung kami ini sekarang diberikan amanah.
Orang Muslim harus bersolat berjamaah.
Kami sadar dengan penduduk yang besar ini.
Maka rentan sekali terhadap persoalan.
Tapi juga sangat cepat sekali untuk mendapatkan berhasilan.
Nah ini, kesempatan itu saya.
Ya, Pak. Saya ambil. Jadi biar insya Allah dipermudah, dilancarkan dunia akhirat.
Ada nggak Pak kegiatan atau pengalaman menarik?
Khususnya dalam kegiatan Jember Bersodakoh ini.
Termasuk ibu-ibu hamil.
Yang seru, ibu-ibu hamil itu datang.
Terus ada ibu hamil juga yang nggak dapat bantuan.
Saya cuma ingin foto sama Bapak.
Wujud apa ya, kedekatan masyarakat seperti pantun saya tadi.
Karena merasakan manfaat dan kedekatan dengan beliau nih pemirsa.
Dan ini semakin meyakinkan diri saya.
Saya harus menjadi bupati harus amanah.
Masyarakat harus mendapatkan manfaat.
Kalau amanah, masyarakat manfaat itu sesuai.
Amanah tapi tidak manfaat di masyarakat itu masih belum selesai. Jadi kami
Menjaga itu karena melihat masyarakat seperti itu.
Tentunya kami harus betul-betul jaga terus setiap hari.
Agar kiranya langkah kami setiap hari itu ada manfaat untuk masyarakat langsung.
Gitu, Mbak. Semakin memberikan semangat begitu ya Pak ya.
Motivasi Pak Hendy dan juga jajaran di pemerintah Kabupaten Jember.
Untuk lebih memberikan kesejahteraan manfaat kepada masyarakat.
Karena kita nih mumpung pas bulan suci Ramadan.
Siapa tahu masyarakat nih bisa sambil ngabuburit, jalan-jalan ke wisata kuliner ya Pak.
Dan itu masjidnya bersejarah ya, Pak?
Jadi masjid itu dulu ada.
Itu masih masjid kecil.
Tapi di jantung kota, di Jalan Gajah Mada.
Karena memang nggak ada yang membantu.
Dan punya satu ikon yang sangat kami bedakan dengan yang lain.
Jadi saya mengambil literasi itu desain-desain saya sendiri.
Mbak, itu semua terbuka, nggak ada pintunya.
Dan 24 jam terbuka semua.
Kamar mandinya itu kamar mandi bintang 5 semua.
Jadi sampai-sampai yang namanya wisata religi itu masyarakat dari luar Jember itu pasti
Mampir ke sana kadang-kadang bukan untuk sholat aja.
Awalnya ternyata inisiasi dari beliau secara pribadi.
Nah, jika tadi kita berbicara mengenai Ramadan, kemudian wisata religi.
Saya dengar tuh juga Bapak memiliki program ada Sirambu ya Pak?
Nah, salah satu yang dibahas di situ tuh pemirsa adalah cara
Bagaimana nih biar tidak terjadi inflasi gitu, Pak?
Penekanan inflasi yang ada di Kabupaten Jember.
Nah, salah satu juga yang sekarang lagi mahal gitu ya Pak ya.
Atau harganya naik turun buat petani gitu ya Pak.
Nah, makanya Bapak nih punya pabrik pupuk ya Pak tadi ya?
Saya jadi si Rambo ini yang pertama kali di Indonesia justru.
Cirambo itu yang ikut kegiatan Cirambo pengendalian inflasi.
Dari teman-teman Bulog, dari BPS, semua gabung.
Termasuk juga dari PT Kereta Api, dari Telkom, PLN gabung jadi satu, Mbak.
Dari Taspen gabung BPS tenaga kerja, kesehatan menjadi satu.
Berarti posisinya gitu, ada Pak Kajari juga, ada Ketua PN. Di situ kita ngomong tentang pengendalian.
Inflasi. Dan itu luar biasa, Mbak. Dan kami lapor ke Pak Menteri, itu setiap bulan kami lapor.
Bahwa ini loh pesertanya pengendalian inflasi. Dan alhamdulillah dulu dari ini sudah berjalan satu.
Setengah tahun, 1,5 tahun. Insya Allah tahun ini, bulan kemarin, kami terbaik Jawa Timur. Wow, keren keren Pak. Ya. Dari 38 kota kabupaten.
Ya, Terbaik. Di Jawa Timur Jember yang terbaik. Dan tahun 2022 akhir kami terjelek se-Indonesia nomor 11. Berarti Se-Indonesia dari 500.
Nasional, saya terjelek nomor 11. Berarti itu bagus dong termasuk Oh iya ya. Jelek dong. Paling jelek Jember pada saat itu 2022. Nah,
Sekarang sudah diperbaiki. 2023 kemarin. Nah, satu tahun berikutnya. Satu tahun berikutnya kami terbaik.
Ketiga se-Indonesia. Wow, signifikan sekali ya Pak, dari
Nomor 11 terburuk jadi terbaik nomor 3 nasional. Nasional. Luar biasa. Dan kami alhamdulillah, Mbak.
Kami dapat hadiah 10 miliar waktu 10,38 miliar dari Menteri Keuangan. Kemenkeu ya, Kemenkeu. Dan cash itu, cash, dan kami
Bagikan kepada masyarakat, 400 ribuan kami bagikan kepada masyarakat. Habis. Langsung ya Pak, bermanfaat.
Langsung disebarkan ke masyarakat begitu ya, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Setelah mengikuti kegiatan Jember.
bersodakoh akhirnya saya diberikan kembali ke jember bersodakoh dan saya diberikan kembali ke jember bersodakoh
Langsung Pemkab. Kenapa seperti itu? Karena memang kami menyadari bahwa dan kami bagian dari komitmen.
Bagian dari komitmen Pemkab Jember untuk mensupport, mendukung para petani kami di Jember. Betul, Pak.
Selain mandiri swasembada pangan juga harus mandiri dalam penghasilan pupuk organik ini ya Pak.
Karena kita tahu bebannya pusat betapa berat di situ ya.
Metal berat kita memang harus bisa mandiri tiap daerah itu wajib itu, Mbak.
Dan uniknya nih, kayaknya emang Pak Bupati ini suka punya istilah-istilah, singkatan-singkatan yang unik ya.
Termasuk pupuknya nih pemirsa, nama pupuk organik ini adalah si jempol.
Nah, artinya apa tuh Pak? Kepanjangannya apa tuh si jempol?
Jempol itu sinergi ya, sinergi, jempol itu kolaborasi, Jember organik lengkap.
Jadi pupuk organik jempol, pupuk organik lengkap.
Kenapa memang pupuk organik lengkap di sana ini bisa dipakai di semua lahan-lahan yang kita miliki.
Makanya dinamakan si jempol. Ini juga proses pengolahannya ya Pak ya.
Kita memang sedang ada di pabriknya, jadi ini juga mesin sedang berjalan.
Pengolahan terus berjalan setiap harinya ya Pak?
Berarti ini proses pupuk organik si jempol ini di bawah naungan apa, Pak?
Di dinas TPHP. Nah ini ada Pak Imam. Ini Pak Imam ini kepala dinasnya.
Pak Dinas. Ini Kepala Dinas Pertanian dan Perkebunan Pemkab Jember beliau.
Langsung ada Pak Kadisnya di sini sebagai penanggung jawab pupuk organik ini ya Pak ya, si jempol ini.
Ada kendala kah atau mungkin ada ke depan mau di gimana?
Kita melakukan pabrik pupuk ini tidak semata-mata berdiri, tapi sudah ada kajian juga.
Jadi kita melakukan kajian tanah di Kabupaten Jember yang mana hampir 50% lebih bahwasanya unsur hara tanah kita sudah banyak berkurang.
Jadi ini untuk mengembalikan kesuburan tanah juga.
Tanah dan organik, bukan kimia ya, Pak.
Semangat ya Pak Bupati ya, masa kerja mulu ya.
Terus tiap minggu, tiap bulan, atau tiap tahun menghasilkan berapa ton pupuk, Pak? Ah.
Kita akan selalu melakukan kajian, ini kita lakukan asumsi kita 20-30 ton per hari nanti.
Mbak Sita, jadi kami ini power plant-nya ini, karena ini ada di Desa Wirowongso yang memang sistem jaringan instalasi listriknya
Perlu biaya cukup besar kalau kita memakai PLN, maka kami juga memakai power plant-nya kita pakai tenaga surya.
Sistemnya yang ada di luar sana, Mbak, itu tenaga surya itu. Oh, itu ya Pak ya, terlihat ya dari sini ya. Itu.
Dan di bawahnya itu bisa untuk tempat meeting.
Jadi bentuknya sistemnya tenaga surya itu pakai atap, tapi di bawahnya sekaligus multi.
Oke. Dibuat untuk meeting teman-teman, untuk para gapoktan, untuk menjelaskan tentang pupuk.
Terus ada pengkajian dan pembaruan agar lebih baik lagi, terus bermanfaat dirasakan.
Oke, kalau gitu Pak Bupati mau lanjut kegiatan lagi, Pak Imam juga lanjut untuk mengolah pupuk di sini.
Ya, terima kasih. Saya lanjut ikut kegiatan Bapak.
Dadah Pak Imam, makasih Pak.
Ya pemirsa, sekarang saya sudah berada di pendopo.
Tentunya masih dengan Bapak Hendy Siswanto beserta sosok wanita yang sangat spesial ya di hati beliau.
Yang katanya ya Bu, sosok laki-laki hebat itu ada wanita hebat juga di sampingnya.
Ini dia kita perkenalkan, beliau adalah Ibu Kasih Fajarini yang akrab disapa dengan Bu Rini ya.
Burin ya, selaku Ketua Tim Penggerak PKK dan juga Ketua Dekranasda, begitu.
Nah, Bapak dan juga Ibu, jika tadi saya sudah sempat keliling-keliling nih di Jember.
Saya merasa tuh jalanan tuh bagus semua, Pak. Sudah mulus ya, insya Allah ya.
Infrastruktur memang terus dikembangkan ya berarti di Kabupaten Jember ini, Pak?
Jadi Mbak Sinta, kami 3 tahun yang lalu itu kita jalan di Jember itu hampir ada total panjang jalan di Kabupaten Jember.
Dan itu yang sekitar hampir 75-80% itu rusak pada saat itu, Mbak Sinta.
Tentunya begitu kami diberikan amanah oleh masyarakat Jember, yang pertama kali yang saya lakukan adalah perbaikan jalan.
Karena jalan itu ibarat orang tubuh manusia ini itu urat nadinya.
Urat nadi, badan ini sakit kolesterol, macam-macam, itu kan aliran darah kita nggak lancar.
Itu kalau ibaratkan infrastruktur di jalan kehidupan ekonomi itu adalah jalan harus bagus.
Kalau jalan bagus, seperti yang lainnya akan bagus semuanya. Itu kami lakukan.
Berarti selama pemerintahan Bapak didampingi Ibu ini kurang lebih 3 tahunan ini ya Pak ya? 3.
Tahunan sudah berapa persen target yang tercapai?
Kami sudah ada 1.600 km sudah kami selesaikan.
Nah, ini ada beberapa hal titik yang memang problem di kita, yang memang daerah pinggiran itu Mbak Sinta.
Kaitan dengan lahan-lahan yang kepemilikannya bukan punya Pemkab.
Cuman di situ lahan seperti lahan PTPN, lahan PTPN, lahan PTPN, lahan punya pertanian.
Itu di situ ada lahan yang belum diperbaiki jalan, dan di situ ada warga saya, warga kami.
Dan ini kami tidak bisa masuk karena asetnya bukan aset Pemkab.
Ini perlu strategi khusus hal ini.
Terus tentunya diselesaikan nanti ke depannya.
Bagaimana sih Pak strategi pembangunan berkelanjutan khususnya dalam bidang infrastruktur di Kabupaten Jember ini Pak?
Konsep pembangunan ini wajib.
Konsep berkelanjutan, kami sudah melakukan konsep berkelanjutan itu.
Salah satunya adalah bagaimana kami membawa pembangunan itu dari hulu.
Pembangunan perbaikan infrastruktur itu dari kebutuhan kami di bidang pertanian di Jember ini.
Kami punya hasil-hasil bumi yang ada di daerah pinggiran, Mbak Sinta.
Daerah pinggiran itu tentunya konektivitas itu kami lakukan mulai dari infrastruktur yang baik.
Transportasinya, alat transportasinya harus kami siapkan di situ.
Karena nilai jualnya itu kalau kami menjual raw material.
Hasil bumi dijual langsung begitu, tidak ada penilai.
Maka kami harus melakukan reproduksi kembali, diproduksi ulang kembali.
Sinergitas antara dari kalau di OPD kami ya, dari dinas kami, dari Cipta Karya.
Dari pertanian, dari Dinas Perhubungan, itu kami kolaborasikan.
Dan lebih-lebih lagi kami punya satu keakraban dan memang ini wajib-wajib kita lakukan.
Adanya dengan TNI, Polri, perbankan, itu kami gabungkan jadi satu.
Kolaborasi berarti ya, termasuk juga kolaborasinya Pak Bupati dan juga Ibu ya, Burin ya.
Karena juga didukung juga geliat ekonomi ini dari UMKM.
Tentunya di bawah dari Dekranasda ya, Ibu selaku ketuanya.
Ada juga yang keren nih program Bapak didukung Ibu tuh program joget.
Joget itu ada singkatannya Mbak Sinta. Jember Obral Gede.
Jadi Jember Obral Gede itu bukan big sale.
Kalau di Jakarta, di kota-kota besar, banyak kota lainnya tuh ngomong big sale.
Kami ini big sale yang sebenarnya.
Mulai servis kendaraan, motor, mobil, BPJS tenaga kerja, BPJS kesehatan.
Nah, bagaimana Ibu juga melihatnya nih Bu, UMKM dan juga Dekranasda mendukung program Bapak tadi khususnya
Mendukung programnya Bapak Bupati, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK selalu keliling ke 31 kecamatan.
Bapak Bupati dilantik sampai sekarang.
Perputaran itu Bapak Bupati sering mendapat penghargaan yang ada.
Jadi memang Ibu juga langsung ikut turun ke lapangan ya Bu ya.
Selaku Ketua Tim Penggerak PKK dan juga Ketua Dekranasda.
Kalau untuk Ketua Dekranasda dan juga UMKM, apakah juga bekerja sama Bu ikut mensupport program Jember Obral Gede tadi?
Produk UMKM juga didiskon ya Bu di situ ya.
Produk fashion yang ibu juga menggelutinya juga di diskon ya.
Dan juga produk-produk UMKM di tentunya juga Ponpes juga ikut mendukung program tersebut ya Pak.
Pusat Penelitian Kopi dan Koka di Kabupaten Jember.
Itu usianya udah 125 tahun.
Kalau Anda, Mbak Sinta atau teman-teman dari Kompas TV.
Datang ke Jember ingin jadi barista, ingin tahu mulai kopi tanam sampai menjadi kopi yang sebenarnya.
Barista, mau bikin kue, coklat, semua itu di Jember tempatnya. Nah.
Itu di daerah mana Pak, di Jember Pak? Di Jember tuh.
Ada sekitar 15 menit dan nyampe lokasinya.
Kami punya harus menggerakkan para anak-anak muda kita untuk melakukan menjadi barista.
Itu salah satunya menggerakkan pengendalian inflasi itu bukan hanya satu sisi harga beras murah saja.
Tapi secara kebutuhan hidup ini.
Makanya yang rapat HLM, High Level Meeting Rabu pagi itu, kami ikutkan semuanya di situ.
Di Jember juga kami punya apa?
Kami punya produksi tembakau terbaik dunia di Jember.
Banyak kali ya Pak yang menarik ya Pak di sini ya, keren. Banyak kali gitu.
Dan itu mendatangkan hasil yang memang untuk ekonomi kita juga.
Karena di tembakau juga merekrut tenaga.
Tapi di varian kegiatan-kegiatan yang lain pun juga kita di Jember cukup banyak.
Dan kita punya apa namanya, penduduk yang populasinya cukup tinggi.
Ada 2,6 juta terbesar ketiga se-Jawa Timur.
Tentunya ini potensi kekuatan aset kami yang luar biasa.
Kita bahas sesaat lagi kalau gitu Bapak Ibu ya.
Sambil kita mungkin mau keliling-keliling lagi di area pendopo, boleh ya, Bapak?
Terima kasih, Mbak, terima kasih.
Masih bersama kami di VVIP Kompas TV.
Ya, tentunya masih dengan Pak Hendy didampingi dengan ibu yang sangat cantik.
Ibu Rin, Bapak, dan juga Ibu Bupati Jember nih.
Bapak Ibu, tentunya kita nih udah pada tahu nih hits banget salah satu gelaran event internasional.
Yang sudah dilaksanakan keberapa kali?
Dan saat ini perkembangannya seperti apa?
Khususnya di dalam pemerintahan Bapak dan juga Ibu.
Jember memang ini nama kabupaten.
Daripada Kabupaten Jember tentang branding dan terkenalnya di dunia.
Maka kami akan terus akan Pemkab Jember akan mensupport GFC.
Karena gerbongnya itu JFC, Jember ikut di belakangnya.
Maka yang harus kami lakukan, kami mensupport habis itu.
Kenapa di situ JFC itu punya satu kekuatan yang istimewa?
Ekonomi kreatif di situ, desain-desain pakaian yang dipakai.
Itu anak kalau ikut GFC itu 1 tahun.
Berlatih setiap minggu.
Nggak ngerti apa-apa, tidak ngerti apa-apa, sampai mengerti semuanya.
Sampai bisa mendesain bajunya dan membuat desain bajunya sendiri.
Yang lebih keren lagi di DFC itu 20% dari pakaian dipakai itu adalah recycle semua.
Dan ini cocok dengan istri saya. Istri saya ini.
Dia juga suka fashion dan suka mendesain pakaian gitu.
Termasuk yang dikenakan Ibu juga hasil desain sendiri ya, Bu?
Iya, dikolaborasi sama Liris.
Terus ada tambahan satu lagi, Mbak Sinta.
Habis ada batik tulisnya, ini ditambahin dengan ada lukisan.
Bang jadi model nih ceritanya ya sama ibu.
Memimpin masyarakat Jember nih memang.
Jadi memang sebagai tonggak terdepan ya Pak, selain memberikan kebijakan.
Juga harus tampil keren, matching dan terlihat harmonis mesra selalu.
Di JFC itu kemarin kami mendapat dua rekor muri, bukan rekor muri yang kami kejar.
Tapi bagaimana kemanfaatan JFC terhadap masyarakat.
Kami 3 hari itu kami bisa mengumpulkan 2.600 UMKM.
Ada vision sama sepanjang 4 km jalan.
Fashion, ya, fashion. Dengan pakaian sangat megah itu ya, Dengan pakaian sangat megah.
Yang Didesain sendiri, dibikin sendiri. Biasa itu. Ya.
Dan pakaian itu sangat menguntungkan sekali untuk dia sendiri.
Dan dia berjalan di situ, streetnya tuh sepanjang jalan.
Terpanjang di dunia dan memang di dunia nggak ada.
Sudah mendapatkan manfaat negara ini.
Nah, 2023 kemarin itu kami mendapatkan 12,7 miliar.
Selama 3 hari hasil penjualan itu omset yang dijual oleh UMKM kami.
Wow, selama gelaran event itu, Pak?
UMKM-nya itu bukan UMKM yang mahal-mahal.
Jual kopi harganya Rp2.000.
Makan yang paling mahal Rp25.000.
Tapi jumlahnya yang datang itu ratusan ribu orang.
Sekitar insya Allah sampai 1 juta orang kemarin selama 3 hari.
Dan itu dampaknya mereka datang ke hotel bermacam-macam yang dijual makanan-makanan kecil-kecil.
Tapi itu Bapak Mbak Sinta bayangkan transaksional terjadi ratusan ribu orang.
Buat orang Jember, Jawa Timur, dan Indonesia dan dunia.
Mari datang ke Jember tanggal 2 sampai 3 Agustus. Ada Acara.
Temanya itu algoritma.
Algoritma ini adalah bagaimana menyusun barang yang berserakan, yang bernilai yang bermacam-macam.
Menjadikan satu kemanfaatan kepada masyarakat.
Itu pola pikir yang akan mendesain dan yang akan ditampilkan perform pada saat tanggal 2 sampai 3 Agustus besok.
Akan berbondong-bondong terus ramai karena tiap tahunnya itu pasti membeludak ya, Pak.
Dikasih bocoran nih sama Pak Bupati sama Ibu juga ya.
Jadi siap-siap kita nge-war tiket JFC ya bulan depan.
Satu lagi pagelaran event kelas dunia juga yang cigarette.
Kami punya juga punya event kelas dunia juga namanya JKCI Jember Kota Cerutu Indonesia.
Kemarin 2023 kemarin kami transaksi sampai 35-40 miliar.
Itu yang datang ada sekitar 22 negara.
Datang ke Jember untuk menikmati cigar di Jember, termasuk melihat dari raw materialnya.
Raw materialnya daun tembakau yang ada di sawah kita, persawahan kita, kebun kita.
Mereka melihat langsung dan kita tampilkan fashion JFC di tengah kebun tembakau kita.
Itu kalau teman-teman Kompas TV dan Indonesia mau datang, silakan kami undang.
Dan itu banyak para duta-duta besar datang ke Jember untuk bertransaksi langsung untuk menjual sigar kita untuk dipasarkan di dunia.
Wow, itu juga kualitas nomor satu di dunia ya, Pak ya.
Nah Pak, yang juga menarik, saya kemarin udah sempat jalan-jalan ke Pantai Papuma nih pemirsa.
Salah satu ikon wisata di sini kan, Pak, ya?
Tentunya juga ada budaya, tarian daerah.
tadi di jember ada apa pak
Nanti saya terjemahin ya. Oke, judulnya Watu'ulo juga. Watu'ulo, judulnya Watu'ulo. Oke, kita dengarkan Pak Bupati bernyanyi. Ibu boleh ikut.
Manca dhisa, orèng sè terro onènga. Towa ngodâ sadhâjâna ondur dâteng bân arèna. Artinya apa? Dari jauh memandang dan
Siang dan malam untuk mencari tahu pergantian waktu.
Mencari tahu ada apa di situ. Ternyata ada gini.

jadi kalau ibu bakatnya mendesain fashion bapak juga bakat menciptakan lagu dan juga bernyanyi
boleh nggak pak nyanyi buat pemirsa nih vivi
Biar adem, semangat ya. Makin hangat suasananya. Ini keluarga besar ya Bapak Ibu ya.
Jadi pemirsa, kalau tadi sudah kita saksikan, selain Bapak dan Ibu ini dekat dengan
ya ini saya harus belajar transit dulu
Dicintai oleh keluarganya, sosok family man ya, dan tentunya ibu, bapak yang dicintai.
Dan juga kakek nenek ya. Manggilnya apa? Yang tiangku, oma opa. Papi, mami. Papi mami, gemes banget. Supaya tetap muda terusan. Betul, semangat jiwa muda terus. Bisa dikenalin nggak?
Bapak Ibu, ini putra putrinya siapa aja dan juga cucu-cucunya ya ada di sini ya. Anak saya yang pertama ini Aruna.
Aruna ini sama istrinya Mama Vita. Ini ada putra-putrinya ada tiga nih.
Kakak Ara, Arsa, sama Azil. Terus.
Anak saya nomor 2 ini Mas Hendy, ini dokter Kake.
Bahagia, keluarga sakinah mawaddah warohmah. Saya pengen tahu nih, bagaimana sih sosok Pak Hendy
Dan juga Ibu Rin atau Papi Mami gitu ya di mata putra.
Sebagai bupati terus memperhatikan putra.
Putranya. Gitu. Jadi kita kebiasaannya itu pagi sudah apa namanya?
Meskipun ada kesibukan masing-masing, saya sudah bekerja, adik-adik sudah bekerja.
Utama itu sambelnya. Waduh, ini jam-jam kritis nih Mas, mau mendekati azan maghrib nih. Bayangin sambelnya ibu yang enak banget, pakai nasi anget.

Di Madiun udah pulang. Itu selesai di Lebaran. Dan itu kami
Pak, ada nggak harapan ke depan untuk keluarga dan juga tentunya untuk keluarga besar masyarakat Kabupaten Jember nih, Pak?
Jadi kami ke keluarga saya sendiri bahwa kami juga dari orang tua, bahwa keluarga orang tua ini mengajarkan kami harus bersedekah.
Dan bersedekah harus membuat orang bahagia.
Itu yang diwariskan orang tua saya ke saya.
Harus membuat orang lain bahagia.
Kita boleh makan sedikit, tapi orang lain harus makan banyak.
Anak-anak bekerja setahun untuk bersedekah di bulan Ramadan.
Jadi kami di setiap bulan Ramadan begini.
Bukan bermaksud teriak ya, tidak sama sekali.
Contoh dakwah yang memang harus semua dicontoh.
Kami ada sekitar 7.500 box per hari kami bagikan kepada masyarakat.
Ini sudah berpuluh-puluh tahun yang lalu berlaku sampai hari ini. Bahkan sebelum
Bekerja setahun dikumpulin duitnya untuk disedekahin. Gitu.
Karena kita yakin bahwa dengan bersedekah itu kita selamat dunia akhirat.
Bahwa Jember ini sangat dahsyat.
Kalau saya bisa katakan surganya Allah itu nanti.
Jember ini adalah bagian dari surganya Gusti Allah ada di Jember.
Tidak ada satu sejengkal tanah pun di Jember ini yang tandus.
Dan kami punya jutaan penduduk di Jember.
Kalau hidup di Jember pasti banyak berkahnya.
Maka yang harus dilakukan oleh masyarakat Jember ada tiga.
Jika itu dilakukan pada orang banyak, itu akan ada keberhasilan.
Itu pasti ada kerukunan, gotong royong.
Gitu ya. Terima kasih banyak Bapak Ibu.
Sebelum saya closing program VVIP.
Kita yang sangat spesial di Kabupaten Jember ini.
Sampai jumpa di VVIP berikutnya.